Pemirsa, hingga September 2018, jumlah angka kekerasan terhadap anak dan perempuan
Yang melakukan pengaduan kepada Pemprov DKI Jakarta tercatat menurun menjadi 853 kasus.
Apa saja upaya yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk bisa menekan angka kekerasan terhadap anak dan perempuan?
Dan bagaimana agar upaya ini bisa terus berlanjut sehingga harapan untuk menciptakan Jakarta aman bisa terwujud?
Kita akan membahasnya kali ini dalam Indonesia Forward bersama saya, Lucia Saharwi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus berupaya menekan angka kekerasan.
Terhadap perempuan dan anak di ibu kota.
Selain memberi bantuan pelayanan hukum kepada korban tindak kekerasan secara gratis,
Pemprov DKI juga melakukan upaya pencegahan bersama masyarakat.
Dinas Pemberdayaan, Perlindungan Anak dan Pengendalian Penduduk Provinsi DKI Jakarta mencatat.
Jumlah korban kekerasan perempuan dan anak pada 2018 sebanyak 1.769 orang.
Jumlah tersebut turun hampir 50% per September 2019.
Sebanyak 835 orang.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga membentuk Forum Anak Jakarta.
Forum ini bergerak di bidang perlindungan perempuan dan anak yang tersebar di 19 pos pengaduan.
Di sejumlah ruang publik terpadu dan ramah anak, RPTRA dan rumah susun.
Setiap pos pengaduan dilengkapi dengan pendamping korban, psikolog, dan kuasa hukum korban.
Dengan partisipasi dari lembaga dan masyarakat yang bergerak di bidang perlindungan perempuan dan anak ini.
Provinsi DKI Jakarta meraih predikat sebagai pemerintah daerah paling peduli anak tahun 2019.
Dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Telah bergabung bersama kami Kepala Dinas Pemberdayaan, Perlindungan Anak dan Pengendalian Penduduk,
Baik, Mbak Lucia juga. Iya.
Baik, Ibu, terima kasih. Ya, Ibu, dari data hingga September 2019 ini,
Korban kekerasan terhadap anak dan perempuan mencapai sekitar 853 kasus.
Nah, ini mayoritas kasus kekerasannya apa saja, Bu?
Kasus kekerasan yang datang melapor ke Pemprov itu bisa dibagi dua.
Yang terjadi terhadap anak ini mayoritasnya ini korban tindak kekerasan seksual.
Urutan keduanya kekerasan di dalam rumah tangga dan ada hal-hal lain juga.
Nah, untuk perempuan ini umumnya adalah tindak kekerasan di dalam rumah tangga.
Bentuk-bentuk pelayanan yang dibutuhkan baik oleh perempuan maupun anak ini.
Paling besar itu adalah pelayanan pendampingan.
Pelayanan pendampingan disusul dengan pelayanan psikologi.
Pelayanan psikologi ini kita berikan sampai dengan layanan-layanan trauma healing.

Untuk layanan trauma healing itu semua juga kita berikan.
Dan selebihnya yang tertinggi juga ketiga.
Tertinggi ketiga adalah layanan konseling untuk bantuan hukum.
Apabila dibutuhkan sampai dengan diproses ke pengadilan.
Kita berikan dukungan bantuan hukum ini sampai juga mendampingi mereka di pengadilan.
Ini semua kita berikan secara cuma-cuma di Pemprov DKI Jakarta.
Ini diberikan layanan visum cuma-cuma.
Lalu kemudian juga di rumah sakit umum daerah ada 8 RSUD.
Ini sudah dibentuk juga pelayanan terpadu.
Artinya korban tindak kekerasan ini nanti diberikan pelayanan.
Kalau membutuhkan rumah sakit itu dipisahkan dari pasien-pasien umum lainnya.
Juga di sana arti terpadu ini apabila dibutuhkan layanan lainnya.

Ini mendatangi ke rumah sakit untuk menyampaikan layanannya apabila dia memang masih berada di rumah sakit.
Selain itu, Pemprov DKI juga memberikan pelayanan-pelayanan ini kepada caregivernya sendiri.
Karena caregiver itu yang sehari-hari berhadapan dengan korban-korban ini juga perlu untuk kita berikan.
Semacam rilis ya, mereka sendiri juga mesti rilis.
Kejadian-kejadian sehari-hari yang dihadapi ini bisa membebani pikiran dan perasaan mereka.
Ini juga sudah kita sediakan pelayanannya untuk caregivernya sendiri.
Artinya selain korban tindak kekerasan ini diurusin oleh Pemprov yang datang mengadu kepada kita.
Caregivernya juga kita berikan layanan-layanan.
Dan semuanya layanan ini didasarkan atas apa namanya ya, ISO ya.

Ada 3 layanan yang terstandar ISO yang sudah diberikan oleh Pemprov.
Yang pertama, layanan ketika mereka datang mengadu.
Jadi layanan pengaduan namanya.
Manajemen pengaduan ini sudah standar ISO.
Nah, ketika mereka datang pertama kali, ini kemudian dilakukan deteksi awal atau dilakukan assessment awal.
Apa yang dibutuhkan oleh korban ini.
Kemudian yang sudah terstandar juga adalah layanan psikologi.
Dan yang ketiga adalah layanan bantuan hukum.
Jadi tiga layanan komprehensif ini yang saat ini memang ternyata betul-betul dibutuhkan oleh para korban tindak kekerasan ini.
Oke, jadi bagaimana mekanismenya apabila ada yang mengadu begitu? Prosesnya mulai dari apa saja, Bu?
Kita berharap tentu tindak kekerasan ini bisa terus teratasi.
Namun jika terlanjur terjadi tindak kekerasan ini.
Melalui 112 Jakarta Siaga 112.
Bahkan jika handphonenya ini habis pulsanya.
Masih bisa mengakses 112.
Maka ketika pencet 112.
Itu akan terhubung kepada petugas kami.
Yang petugas di P2TP2A ini bahkan ada yang berjaga sepanjang 24 jam sehari.
Ada unit reaksi cepatnya juga di sana.
Atau masyarakat bisa download aplikasi Jakarta Aman.
Download aplikasi Jakartaman itu bisa satu keluarga.
Bisa satu keluarga artinya apabila seorang ibu ingin mengetahui anaknya sedang berada di mana.
Terlacak, terdeteksi dari aplikasi ini.
Karena dia berbasiskan geospasial.
Juga seorang ayah ingin tahu di mana anaknya.
Seorang istri ingin tahu suaminya di mana.
Dan sebaliknya suami ingin tahu istrinya di mana.
Satu keluarga ini bisa saling mengetahui di sana.
Dan apabila terjadi sesuatu terhadap diri seseorang.
Baik perempuan maupun anak.
Lalu dia tidak sempat texting.
Dia tidak sempat telepon.
Di aplikasi ini ada panic button.
Dipencet sekian detik.
Dia terhubung dengan Jakarta Siaga.
Lalu juga ini yang menggunakan aplikasi ya.
Menggunakan sarana gadget.
Yang langsung ini kita ada unit layanan P2TP2A di Pulo Gadung.
Lalu kemudian kita membuka layanan-layanan outreach di 9.
Di mana 19 lokasi ini yang ketika itu kita sudah lihat di sana tempat banyak sekali masyarakat beraktivitas.
Jadi apabila terjadi akan ini cepat mereka mengadunya.
Ada di 19 lokasi.
Nah, kalau saya lihat dari pengaduan di tahun 2019 ini.
Oke, artinya langsung begitu ya.
Langsung, dan ini sudah tersosialisasi dan dekat dengan keberadaan masyarakat.
Jadi masyarakat itu tadi bisa mengakses baik yang berbasis gadget.
Maupun langsung ke pos-pos pengaduan kami yang tersebar di 19.
Nah, setelah menerima pengaduan ini kemudian prosesnya nanti akan dilakukan apa?
Prosesnya akan dilakukan layanan pengaduan.
Layanan pengaduan ini untuk mengetahui asesmen awal.
Apa yang dibutuhkan oleh korban ini.
Lalu kemudian berikutnya tindakan-tindakannya itu diputuskan oleh yang menerima pengaduan ini karena sudah terstandar ISO.
Jika misalnya yang datang mengadu ini membutuhkan layanan psikologi, langsung di refer ke psikologi.
Jika yang datang ini memerlukan layanan medis, langsung kita refer ke rumah sakit umum daerah yang sudah kita ini terintegrasi di DKI Jakarta.
Lalu kemudian jika korban ini membutuhkan layanan rumah aman untuk keamanan dirinya, maka kita akan rujuk ke rumah aman.
SOP-nya semuanya ini sudah terintegrasi satu layanan dengan layanan lainnya yang ada di DKI Jakarta.
Dan korban tidak perlu mengkhawatirkan soal biaya begitu ya Ibu ya?
Korban tidak perlu mengkhawatirkan soal biaya, semuanya sudah disediakan melalui APBD DKI Jakarta.
Nah, dengan begitu pedulinya Pemprov.
DKI Jakarta terhadap korban kekerasan anak dan perempuan ini apakah menunjukkan bahwa memang ini menjadi salah satu program prioritas Pemprov DKI Jakarta?
Di dalam RPJMD 2017-2022 di sana sangat jelas itu bunyinya pemuliaan perempuan, perlindungan anak dan perlindungan disabilitas.
Ini sebuah statement yang sangat eksplisit bahwa Pemprov DKI Jakarta ini committed.
Berkomitmen untuk pemuliaan perempuan, memuliakan perempuan untuk melindungi anak, juga melindungi disabilitas.
Dan itu diterjemahkan lebih detail lagi menjadi kegiatan strategis daerah.
Kegiatan strategis daerahnya ini yakni pencegahan dan penanganan tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Yang satu kegiatan ini atau satu program ini sendiri di tahun 2000.
Ini kemudian diimplementasikan menjadi 26 kegiatan.
Jadi ada 26 action plan yang itu kita laksanakan oleh lebih dari 54 organisasi perangkat daerah dan unit perangkat daerah di jajaran DKI Jakarta.
Kalau dibandingkan 2018 secara data ya Bu ya, hingga September 2019 ini terlihat terjadi penurunan begitu.
Nah, ini apa yang sudah dilakukan sehingga bisa terjadi penurunan, Bu?
Diawali dari tadi itu ya, komitmen yang dituangkan dalam rencana, ada dokumen perencanaan yang jangka menengah 5 tahun, lalu kemudian diturunkan secara tahunan.
Kita datang ibaratnya ini ke semua penjuru ya.
Ke semua penjuru dan juga ke semua lapisan warga.
Mulai dari anak sekolah 2.447.

Berbagai dinas tuh masuk.
Dinas pendidikan tentu yang memang dia menjadi mengkoordinasikan dan mengelola sekolah-sekolah itu.
Lalu DPPAPP dengan konten-kontennya.
Lalu dinas-dinas lain misalnya dihadirkan di sana bagaimana berlalu lintas yang baik.
Bagaimana kemudian menjaga kesehatan yang baik.
Bagaimana bersikap menumbuhkan sikap toleransi.
Menumbuhkan sikap saling menghargai satu dengan yang lain.
Menumbuhkan rasa kasih sayang dan seterusnya.
Ini yang kita terus bangun bersama dengan berbagai elemen.
Termasuk di dalamnya juga ada berbagai LSM.
Dan juga organisasi-organisasi perempuan.
Organisasi perempuan juga terlibat di dalamnya.
PKK, Dharma Wanita, dan organisasi istri-istri TNI Polri.
Dan juga kejaksaan.
Masuk di dalamnya.
Lebih lanjut tentang kerjasama dengan lembaga-lembaga lainnya kita akan bahas nanti.
Bu Tuti. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan kembali dalam Indonesia Forward sesaat lagi. Ya, kita masih bersama Ibu Tuti Kusumawati, Kepala Dinas Pemberdayaan, Perlindungan Anak dan
Bisa menekan angka kekerasan terhadap anak dan perempuan.
Pada tataran Pemprov, kita sudah melakukan MOU juga antara Pak Gubernur dengan Kapolda Metro Jaya.
Untuk mengintegrasikan Jakarta Siaga 1 ini dengan command centernya Polda Metro Jaya.
Jadi selain kita ingin mengintegrasikan Jakarta Siaga 112 dengan Command Center Polda Metro.
Kita juga melakukan integrasi pelayanan.
Pelayanan-pelayanan yang dilakukan oleh.
Melalui unit PPA-nya.
Dengan pelayanan yang dilakukan oleh kita di Pemprov DKI Jakarta.
Selain dengan Polda Metro Jaya.
Kerjasama-kerjasama ini juga kita kembangkan terus.
Ke berbagai elemen masyarakat.
Baik dia pemerhati, LSM maupun juga organisasi-organisasi perempuan.
Organisasi perempuan ini sekarang ini yang sudah dengan kita bekerja bersama-sama.
Yang terafiliasi dengan kedinasan.
Itu melalui dharma wanitanya.
Istri Polri, Bhayangkari, istri TNI.
Angkatan Darat, apa namanya, Kartika Chandra Kirana.
Ada juga kejaksaan.
Dan utamanya juga kita bekerja sama dengan organisasi perempuan yang sangat besar.
Tim penggerak PKK misalnya.
Nah, kerjasama-kerjasama semacam ini ke depan juga akan terus dikembangkan.
Bahkan saat ini sedang dijajaki kerjasama ini dengan LPSK.
Jika diperlukan layanan-layanan yang di luar jangkauan Pemprov DKI Jakarta.
Yang itu adanya misalnya di LPSK kewenangannya.
Maka ke depan ini kita juga sedang menjajaki kerjasama itu.
Misalnya terutama kalau dibutuhkan restitusi.
Ini bagi korban tindak kekerasan.
Ini kan kewenangannya ada di LPSK.
Lalu juga jika dibutuhkan misalnya pengamanan yang sangat ketat kepada saksi-saksi misalnya ya.
Yang juga itu sangat mengancam jiwanya.
Nah, ini juga LPSK dan sekarang ini sedang dijajaki kemungkinan kerjasama itu.
Ada penyediaan seperti rumah aman juga yang tadi Ibu katakan ya. Pastinya.
Apabila korban ini membutuhkan.
Yang sebenarnya kewenangan kita di Pemprov ini lebih kepada rumah semacam shelter.
Shelter itu sudah disediakan.
Baik perempuan maupun anak itu membutuhkan shelter ini.
Kita rujuk ke rumah-rumah aman yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ada berapa, Bu, rumah aman yang hingga saat ini sudah disediakan?
Rumah aman ini sekitar 6 sampai 7 lokasi yang lokasinya dan tempatnya itu juga dirahasiakan namanya.
Rumah Betul-betul aman berarti ya.
Itu aman dirahasiakan.
Bahkan kami sendiri juga tidak tahu dan juga tidak perlu tahu di mana lokasinya.
Yang penting dia dikelola dengan sangat baik dengan SOP yang sudah terstandar.
Dan SOP ini juga sudah terintegrasi.
Jadi antara pelayanan yang diberikan di DPPAPP.
Melalui P2TP2A-nya ini terintegrasi dengan layanan-layanan rumah aman.
Terintegrasi juga dengan rumah sakit.
Terintegrasi juga dengan Jakarta Siaga.
Dengan Polda Metro juga.
Jadi sudah saling terintegrasi.
Nah, Ibu, bagaimana mengedukasi masyarakat khususnya anak-anak begitu ya?
Terhadap kemungkinan adanya tindakan-tindakan kekerasan.
Edukasi pertama dan utama ini sebenarnya pada lingkungan yang paling dekat dan terdepan.
Jadi lingkup keluarga ini adalah unit yang ingin kita terus perkuat.
Melalui upaya peningkatan atau penguatan nilai-nilai keluarga itu sendiri.
Di dalam nilai-nilai keluarga ini kan di sana ada fungsi kasih sayang.
Di sana ada fungsi perlindungan.
Di sana ada fungsi keagamaan.
Dan ada 8 fungsi keluarga minimal itu yang perlu untuk terus dihadirkan oleh sebuah keluarga.
Dan Pemprov hadir.
Dengan mengakselerasi fungsi-fungsi ini agar bisa diwujudkan oleh sebuah keluarga.
Dan apabila keluarga ini belum bisa mampu sendiri, misalnya dalam hal fungsi keluarga.
Pemprov kan hadir dengan berbagai program-program jaminan sosialnya.
Mulai dari bagaimana anak sekolah ini supaya tetap terus bisa sekolah dengan KJP Plusnya.
Bagaimana gizi itu, gizi keluarga bisa terus terpenuhi dengan subsidi pangannya.
Lalu bagaimana kemudian keluarga yang hidup dengan lansia.
Lansianya juga diberikan jaminan sosial, bantuan.
Pekerja yang baru menerima upah UMP saja diberikan juga dukungan lainnya.
Dalam bentuk misalnya layanan transportasi dan juga layanan subsidi bahan pangan dan seterusnya.
Jadi menghadirkan atau memenuhi kebutuhan keluarga ini menjadi concern Pemprov DKI Jakarta.
Dan kita harapkan pada saatnya mereka bisa mandiri.
Kalau belum bisa mandiri, maka layanan itulah yang saat ini terus di Pak Gubernur itu minta kita untuk dihadirkan.
Layanan-layanan yang langsung menyentuh kebutuhan keluarga.
Oke, tapi tentunya memang concernnya kita ingin sebisa mungkin mencegah begitu ya Bu.
Supaya tidak lagi terjadi tindak kekerasan terhadap anak dan perempuan.
Nah, upaya pencegahannya ini yang mungkin masih.
Upaya pencegahan.
Itu satu yang utama dan terutama itu tadi memperkuat nilai-nilai keluarga.
Keluarga ini harus berketahanan, keluarga itu harus memiliki tingkat kesejahteraan dan juga tingkat ketahanan yang memadai.
Agar institusi keluarga ini melindungi, melindungi perempuan, melindungi anak, bukan malah menjadi pelaku.
Nah, kita berharap selain keluarga tentu lingkungan yang lebih luas, masyarakat.
Jika memang nilai-nilai keluarga ini sudah kuat, maka keluarga-keluarga ini kan membentuk masyarakat.
Kalau kuat di dalam keluarga, dia beraktivitas di mana pun anaknya, beraktivitas di sekolah, beraktivitas di jalanan, dan seterusnya.
Ini kan juga sudah kuat dulu nilainya.
Namun demikian memang interaksi itu kan mungkin saja terjadi di tempat mereka beraktivitas.
Nah, misalnya ketika beraktivitas di sekolah, maka institusi sekolahnya ini juga kita perkuat.
Di sana masuk dalam misalnya diintegrasikan di dalam kurikulum.
Lalu diintegrasikan ke dalam ekstrakurikuler.
Hal-hal yang bisa mengajarkan bagaimana menumbuhkan rasa saling menyayangi, rasa saling menghormati, menghargai, rasa toleransi, rasa gotong royong.
Dan juga bagaimana agar bisa terhindar dari tindak kekerasan ini, mengetahui gitu.
Yang disebut tindak kekerasan ini apa sih?
Tindak kekerasan itu kan bisa dalam bentuk verbal.
Tindak kekerasan psikis itu umumnya verbal.
Nah, kita mengejek, kita membuli, kita mengolok-olok, mengeluarkan kata-kata yang tidak baik, itu juga sudah tindak kekerasan.
Ada lagi yang bentuknya fisik misalnya.
Fisik jelas-jelas ya, secara fisik.
Dan ada juga tindak kekerasan seksual.
Nah, ini bentuk-bentuk tindak kekerasan ini terus juga kita perkenalkan untuk dihindari. Untuk.
Mungkin tidak sengaja bisa ada anak lewat dan seterusnya di sweet-sweetin, lalu di kamu cantik, sebenarnya mungkin maksudnya memuji, tapi pujian yang berlebihan disertai dengan tingkah laku yang tidak menyenangkan, itu juga salah satu bentuk tindak kekerasan yang bisa untuk yang diperlakukan seperti itu kan tidak nyaman. Bisa mengganggu ya.
Nah, jadi selain untuk supaya memperkenalkan jenis-jenis.
Kekerasan begitu ya. Juga mungkin fungsi pengawasannya ditambah ya.
Jadi dengan kita berinteraksi, mengetahui bisa juga saling menjaga satu sama lain begitu ya Ibu ya?
Kalau sudah tahu jenis-jenisnya, bentuk-bentuknya, lalu kemudian juga sudah tumbuh rasa saling menyayangi, rasa saling menghargai.
Dan juga jadi semacam komitmen dalam diri bahwa oh iya, bahwa saya berkomitmen untuk tidak melakukan tindak kekerasan.
Artinya secara ini ya, secara serempak satu elemen ini bareng gitu.
Bareng melakukan itu dan menuju ke satu titik yang sama.
Yakni kita bersepakat untuk tidak melakukan tindak kekerasan, kita bersepakat untuk stop kekerasan.
Dimulai dari siapa? Dimulai dari diri sendiri.
Dan dimulai kapan ya? Secepatnya saat ini juga kita stop tindak kekerasan dari hal-hal yang kecil.
Kita misalnya menghargai, kita ingin rasanya saling menolong, ingin rasanya menyayangi.
Affection, compassion itu kan perlu terus ditumbuhkan.
Nah, salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan membangun
RPTRA seperti ini ya Bu, Ibu ya.
Jadi mungkin memberikan ruang bagi warga untuk berinteraksi begitu.
Ini tuh ruang-ruang publik ya terpadu ramah anak seperti yang kita sekarang ini sedang berada.
Ini kan sebenarnya berawal dari, ini sejarah panjang, berawal dari kebutuhan masyarakat.
Berawal dari satu hasil penelitian, yang hasil penelitian itu lalu kemudian kan diadop oleh Kementerian PPPPA.
Bahwa untuk mencegah terjadinya tindak kekerasan terhadap anak ini perlu disediakan ruang bermain yang ramah anak.
Nah, ruang bermain yang ramah anak yang seperti apa yang perlu dihadirkan?
Yakni ruang bermain ramah anak yang di dalamnya juga dimungkinkan untuk diselenggarakannya pemenuhan.
Indikator-indikator yang ramah anak tadi yang ada 24 indikator itu.
Nah, ruang-ruang semacam ini nih, artinya kehadiran ruang-ruang semacam ini memang sangat.
Bermanfaat ya, utamanya tidak saja bagi anak secara langsung.
Tapi bagi keluarga-keluarga yang memiliki anak.
Nah, kalau dia beraktivitas lengkap satu keluarga, ini kan mudah-mudahan saja kita berharap itu bisa secara langsung maupun tidak langsung mengurangi tindak kekerasan.
Baik terhadap perempuan maupun terhadap anak.
Hari-hari ini ya, hari-hari di mana gadget ini luar biasa pemanfaatannya.
Sering ada banyak ilustrasi yang kita lihat.
Satu keluarga berkumpul, ibunya pegang gadget, ayahnya pegang gadget, demikian juga anaknya pegang gadget.
Yang masing-masingnya berada di satu ruangan tetapi tidak saling berinteraksi.
Nah, dengan adanya ruang-ruang publik terpadu semacam ini kita maksudkan, ayo dong gitu gadgetnya ini lepaskan dulu.
Nah, dia di sini bisa bermain, dia di sini bisa belajar, ya berinteraksi.
Kalau anaknya main kan mau nggak mau, suka nggak suka, orang tuanya jadi nungguin.
Orang tuanya jadi megangin, jadi menjaga, terjadi dialog, terjadi interaksi.
Kemudian juga demikian anak-anak yang di sini belajar, anak-anak yang di sini juga mengaji dan seterusnya. Ini orang tuanya jadi peduli juga.
Orang tuanya mengantarkan dan juga bahkan ada juga yang ikut mengajari anaknya di ruang-ruang baca kita.
Yang ada di sini.
Artinya jika di rumahnya tidak dimungkinkan aktivitas ini dilakukan, maka ruang semacam inilah yang disediakan oleh Pemprov bisa digunakan untuk interaksi itu.
Maka apa yang kita desain melalui kegiatan strategis daerah nomor 13 itu pencegahan dan penanganan tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Ini bisa kita wujudkan bersama dengan bersama-sama dengan masyarakat. Kita di
Lalu kemudian kita hadirkan aktivitas-aktivitasnya, aktivitas parenting, substansinya kita siapkan, materinya kita sediakan juga, dan mereka bisa mengadop itu semua dan aktivitasnya bisa diselenggarakan dekat dengan masyarakat.
Jadi ke depannya ada rencana untuk menambahkan lagi ruang-ruang seperti ini, Bu, ya?
Ruang-ruang semacam ini nih ke depan itu oleh Pemprov sekarang ini kan diintegrasikan.
Diintegrasikan dengan berbagai furniture kota.
Kita sebutnya furniture kota.
Jadi ada taman ya.
Taman-taman ini kan taman itu skalanya ada taman kota, ada skala taman lingkungan dan seterusnya.
Karena ini pengelolaannya itu nature-nya itu adalah taman.
Taman yang di extend fungsinya menjadi fungsi-fungsi, menyediakan fungsi-fungsi untuk aktivitas, ada indoor juga kita lihat ini.
Maka ke depan ini penataan itu akan semakin terpadu.
Jadi penataan yang semakin terpadu, penataan yang nantinya ke depan ini semakin mengajak lebih luas lagi masyarakat untuk memanfaatkannya, saya kira ya memang kehadirannya perlu terus kita perluas.
Perluas, lalu kemudian diperbesar dan menjangkau lokasi-lokasi yang memang belum memiliki tempat.
tempat tempat seperti ini ya

Ibu, kendala apa saja yang dihadapi Bu dalam upaya untuk pencegahan kekerasan terhadap anak dan perempuan ini?
Kendalanya itu yang utama apabila tidak terjadi keterbukaan.
Tidak terjadi keterbukaan di dalam satu keluarga, yang mana tindak kekerasan ini masih dianggap sebagai urusan domestik.
Urusan pribadi yang tidak perlu diketahui oleh orang lain.
Jadi tindak kekerasan itu tidak boleh terjadi dan ini diperintahkan oleh undang-undang.
Itu harus diatasi.
Harus diatasi dan bukan merupakan sebuah aib apabila tindak kekerasan ini kemudian dilaporkan.
Bahwa itu sebuah kewajiban.
Tindak kekerasan dilakukan oleh siapa pun juga dan barang siapa pun juga yang mengetahuinya dan melihatnya wajib melaporkannya.
Selain kendala tadi dari sisi korban yang mungkin tidak mau melapor, ada kendala apa lagi, Bu, untuk penanganan ini?
Penanganan yang ke depan ini berat.
Beragamnya cara ya.
Beragamnya cara, beragamnya modus ya tindak kekerasan khususnya yang terjadi terhadap anak-anak.
Ini sudah melibatkan misalnya medsos, sudah melibatkan bagaimana mereka menjeratnya itu melalui online dan seterusnya dan seterusnya.
Ini yang ke depan ini perlu untuk kita pikirkan bersama dan kita harus kreatif juga.
Menjadi apa nih namanya petugas pencegahan yang juga kita ini semuanya ini jadi teredukasi.
Kita sebagai petugas juga teredukasi.
Bisa mengidentifikasi juga mana nih kira-kira situs-situs yang memang perlu diwaspadai.
Ini tentu tidak bisa kita.
jadi pengawasannya sekarang benar benar luas begitu ya bu ya
Luas begitu ya, Tidak hanya kita masyarakat langsung seperti ini, ada anak-anak datang kita awasi.
Tapi juga yang sifatnya cyber, yang sifatnya virtual itu.
Luar biasa menjeratnya.
Mereka ini umumnya melakukan tindak kekerasan bentuknya ya pedofil, bentuknya dengan dalih misalnya pengantin pesanan.
Dengan berbagai dalih yang ada di sana.
Yang sudah ada, yang sudah ditutup oleh Kementerian Kominfo juga banyak.
Tutup satu, ganti nama lagi yang lain.
Nah, ini yang perlu kita waspadai.
Setingkat Pemprov seperti DKI Jakarta ini juga kita kayaknya mesti punya juga.
Mekanisme sendiri untuk mewaspadai dan mengajak terus anak-anak ini beraktivitas dengan gadgetnya itu secara bertanggung jawab.
Dan juga tidak terlepas dari pengawasan orang tua.
Bu Tuti, kita masih akan membahas mengenai tindak kekerasan terhadap anak dan perempuan ini.
Bagaimana upaya pencegahan dari Pemprov DKI Jakarta.
Dan nanti akan bergabung bersama kita dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Tapi kita harus break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Indonesia Forward masih akan kembali sesaat lagi.
bagus ini setelah pariwan
Kembali lagi di Indonesia Forward dan saya masih bersama Kepala Dinas PPAPP Ibu Tuti Kusumawati.
Dan sudah bergabung bersama kita saat ini dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Bapak Jasra Putra.
Selamat bergabung, Pak.
Saya ingin bertanya dulu ke Ibu Tuti. Bu Tuti, apakah dengan sarana dan prasarana umum yang ada ini disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta, apakah bisa mencegah tindak kekerasan terhadap anak dan perempuan?
Di Provinsi DKI Jakarta ini sarana prasarana itu tersebar ya, mulai dari yang levelnya ada di tengah-tengah masyarakat seperti ini.
Seperti yang kita sedang berada ini, ruang publik terbuka ramah anak, ada tersebar di 308 lokasi, 308 lokasi. Rptra ini.
Artinya pemanfaatannya oleh masyarakat sejauh ini itu sudah cukup maksimal, masyarakat banyak yang beraktivitas di sini.
Sehingga kita Pemprov DKI Jakarta mengoptimalkan pemanfaatannya, khususnya yang berkaitan dengan upaya-upaya pencegahan tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak.
karena mereka tersebar
Mereka sudah berkumpul di sini, kita datang kepada mereka dalam satu tahun, misalnya satu tahun 2019 ini saja.
Kegiatan sudah kita lakukan yang khusus didesain untuk pencegahan tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak yang kita lakukan bersama masyarakat di tengah-tengah masyarakat.
Jadi lokasi-lokasi seperti ini, ruang-ruang publik seperti ini dimanfaatkan tidak kurang oleh 10,5
Juta penduduk atau warga Jakarta rata-rata di setiap tahunnya, dan itu kecenderungannya semakin meningkat.
Nah, apa saja kiranya bentuk-bentuk kegiatan itu?
Bentuk kegiatan selain mereka memang datang secara sukarela memanfaatkan sarana-sarana yang ada, bisa bermain, bisa belajar karena ada di sana disediakan ruang belajar.
Kemudian juga setiap maghrib Pak Gubernur itu kan mencanangkan program maghrib mengaji.
Setelah mengaji mereka juga melanjutkan.
Lalu kemudian jam belajar malam.
Dan itu bisa dilaksanakan di tempat-tempat semacam ini oleh.
Jam berapa Bu tempat seperti ini?
Tempat ini dibuka mulai pukul 6 pagi sampai dengan pukul 10 malam dengan dua shift.
Jadi disediakan di sini petugas pengelolanya itu 6 orang, 3 orang shift jam 6 sampai jam 2.
Berikutnya adalah jam 2 sampai dengan jam 10 malam.
Untuk mengakomodir atau untuk melayani masyarakat yang memang membutuhkan pelayanan.
Pelayanan untuk mereka bisa berinteraksi.
Berinteraksi satu dengan yang lain, dan khususnya kita juga dorong untuk satu keluarga ini bisa berkegiatan bersama.
Dan di ruang semacam ini itu sangat dimungkinkan.
Baik belajar maupun bermain.
Nah, bagaimana caranya untuk menyadarkan masyarakat bahwa tindakan atau mencegah tindak kekerasan ini tidak hanya tugas petugas.
Tidak hanya tugas dari petugas atau Pemprov begitu, tapi juga dari diri sendiri, Bu.
Kepada para keluarga yang memiliki anak usia balita.
Nah, ini Pemprov DKI Jakarta bersama dengan PKK, tim penggerak PKK, ini memiliki program yang namanya Bina Keluarga Balita.
Jadi keluarga-keluarga yang memiliki balita dikumpulkan, lalu mereka diberikan materi-materi untuk parenting.
Untuk usia balita itu parenting seperti apa yang cocok.
Bagaimana supaya balitanya tertangani.
Ibu yang memiliki balitanya juga paham terhadap
Situasi psikologi anak usia tersebut sehingga dua-duanya ini bisa tertangani.
Baik balitanya bisa diberikan parenting yang baik sesuai usianya.
Maupun orang tua, keluarga yang menghadapi gejolak psikologi anak usia tersebut juga diberikan pemahaman akan ketahanan.
Diri ketahanan keluarga itu atau family resilience untuk bisa diciptakannya.
Suasana harmonis di dalam rumah tangganya, lalu.
Terlaksanakannya 8 fungsi keluarga, di antaranya fungsi-fungsi proteksi, fungsi kasih sayang, dan seterusnya.
Lalu bagi keluarga-keluarga yang memiliki remaja, anak remaja.
Ini juga ada program Pemprov bersama-sama dengan tim penggerak PKK juga, Bina Keluarga Remaja.
Jadi bina keluarga balita, bina keluarga remaja, di samping aktivitas-aktivitas lainnya.
yang juga tentu pemprov ini tidak sendiri
yang juga tentu pemprov ini tidak sendiri

Aktivitas lainnya itu bersama tim penggerak PKK, bersama dengan para LSM-LSM nasional maupun internasional.
Pemerhati perempuan, pemerhati anak yang bergabung dan mereka beraktivitas di lokasi-lokasi seperti ini.
Dan kita sangat welcome untuk mari berkolaborasi bersama untuk menghadirkan keluarga-keluarga Jakarta ini.
Keluarga-keluarga yang bahagia, keluarga-keluarga di Jakarta ini keluarga-keluarga yang terbebas dari tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Oke, Pak Jasra, kalau berdasarkan pantauan dari KPAI, ini sebenarnya kekerasan terhadap anak dan perempuan ini lebih rentan terjadi di mana?
Iya, berdasarkan pengaduan yang masuk ke kita, sebetulnya di mana titik-titik terjadinya atau rentan kekerasan.
Sebetulnya di mana pun bisa terjadi gitu.
Bahkan orang tua sebagai orang terdekat dengan anak juga menjadi pelaku kekerasan gitu.
Nah, oleh sebab itu tentu.
Intervensinya termasuk oleh pemerintah daerah, dalam hal ini Jakarta, mengintervensi keluarga-keluarga yang bagaimana cara mengasuh anak.
Mengasuh anak secara baik. Nah, oleh sebab itu ini penting karena pertahanan utama pada anak itu ada di keluarga.
Lalu level kedua tentu ada masyarakat gitu.
Yang tentu bagaimana membangun sistem pertahanan bersama, masyarakat bisa mendeteksi sedini mungkin sehingga kekerasan ini tidak terjadi gitu.
Dan tentu harus dikasih kapasitas pelatihan-pelatihan bagi mereka, dan sekiranya mereka menyaksikan kekerasan, mereka harus melapor ke mana.
Nah, saluran-saluran informasi dan komunikasi ini saya lihat di DKI Jakarta kan sudah ada aplikasi Jakarta Aman.
Ibu Tuti ya. Ada. Ini mudah-mudahan ini bisa dimanfaatkan oleh warga kita.
Katakanlah menyaksikan situasi-situasi kekerasan baik di rumah, di jalan maupun.
Di mana pun.
Karena sekali lagi tempat-tempat kekerasan anak itu bisa terjadi di mana pun.
Baik itu kekerasan fisik, psikis, eksploitasi termasuk pelecehan seksual misalnya.
Nah, oleh sebab itu penting sistem ini dibangun, jadi ada keluarga, masyarakat, dan tentu pemerintah daerah.
Selaku pihak yang bertanggung jawab terhadap pemenuhan dan perlindungan anak di daerah itu.
Oke, kalau Anda lihat seperti sarana dan prasarana.
Sarana yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta ini apakah sudah cukup untuk bantu mencegah terjadinya kekerasan terhadap anak dan perempuan?
Iya, kalau kita tren pembangunan infrastruktur untuk bagaimana memberikan perlindungan dan pemenuhan hak anak, trennya kan cukup positif. Gitu.
Kita misalnya pertumbuhan RPTRA salah satu tempat interaksi keluarga supaya berkualitas misalnya.
Karena kita lihat keluarga-keluarga kota kadangkala punya keterbatasan.
Berinteraksi dengan anaknya gitu.
Karena dari pagi dia sudah mulai bekerja, kemudian malam sudah pulang.
Dan itu dari Senin sampai Jumat.
Sabtu Minggu pun diharapkan untuk berinteraksi, ternyata asik main gadget bapak dan ibunya.
Ini kita berharap Rpertra ini bisa menyadarkan itu bahwa bagaimana membangun keluarga secara baik itu.
Karena sekali lagi kalau pengasuhan atau parenting yang disampaikan oleh Bu Kadis tadi itu bisa jalan.
Anak-anak kita bisa terlindungi dari rumah, bisa terlindungi di masyarakat, dan termasuk sekolah gitu ya.
Nah, KPA.
Kan baru-baru ini memberikan penghargaan kepada DKI Jakarta sebagai Pemda yang paling ramah.
Anak begitu ya.
Nah, ini apa penilaiannya?
Ya, kita memberikan penganugerahan tahun 2019 ini ada 11 nominator gitu ya.
Dan ratusan yang masuk ke kita terkait kategori-kategori yang kita sampaikan.
Salah satu kategori itu adalah dari 11 itu ada pemerintah provinsi ramah atau layak anak gitu ya.
Nah, kalau layak anak itu Kementerian PA, kalau ini kita ingin ke ramah.
Anak gitu ya, atau peduli anak.
Nah, kriteria ini ada empat hal yang tim juri melakukan penilaian.
Kira-kira Provinsi DKI Jakarta ini apa bedanya dengan Jawa Timur gitu misalnya.
Apa bedanya dengan Jogja, dengan sama kekhususannya.
Aceh misalnya juga sama dengan kekhususannya Papua dan seterusnya. Gitu.
Nah, itu kita lihat gitu, diferensiasinya termasuk soal regulasi gitu terkait perlindungan anak.
Nah, lalu yang kedua yang kita nilai itu adalah inovasi.
Kita melihat inovasi-inovasi terutama 2 tahun belakangan ini ya Bu Tuti ya, itu luar biasa.
Misalnya ada pengaduan, layanan pengaduan cepat 24 jam.
Kemudian ada 308 RPTRA.
Kemudian aplikasi tadi itu diterpadukan dengan Polda Metro Jaya dan warga juga bisa melapor gitu ya.
Kemudian kegiatan-kegiatan disampaikan oleh Bu Kadis gitu ya.
Nah, ini kan inovasi-inovasi yang kita nilai waktu itu tim internal dan eksternal juri itu belum dimiliki oleh provinsi lain gitu.
Nah, selanjutnya tentu adalah komitmen.
Bagaimana infrastruktur yang dibangun untuk anak ini, misalnya RPTRA, layanan-layanan tadi itu, apakah setiap tahun ada nggak konsistensinya gitu.
Nah, kita menilai 2 atau 3 tahun belakangan itu ada. Gitu.
Nah, lalu yang terpenting adalah dampak gitu.
Sejauh mana dampak sistem yang dibangun ini. Gitu ya.
Misalnya angka kekerasannya menurun, kemudian nanti Ibu Tuti bisa cerita nanti bagaimana pengaduan yang masuk di P2TP2.
Dan kita di pengaduan kita di KPAI juga seperti itu, dari 4 kota administrasi, Bu ya.
Satu kabupaten juga aduan masuknya juga menurun.
Nah, ini indikator-indikator yang pada akhirnya juri memutuskan.
Untuk memberikan penghargaan Provinsi Peduli Anak.
Dan tentu penghargaan ini kita berharap memberikan motivasi dan pemicu bagi SKPD dan termasuk Pak Gubernur untuk terus melakukan inovasi-inovasi.
Dan bagi daerah lain atau provinsi lain ya tentu bisa belajar juga kepada DKI misalnya.
Bagaimana membangun RPTRA yang konsisten.
Kemudian pengunjung yang cukup banyak.
Dan tidak hanya itu, kegiatan-kegiatan yang memberikan nilai-nilai positif kepada tumbuh kembang anak gitu.
Nah, ini penghargaan itu ditujukan ke arah sana di samping DKI dan tentu ke seluruh Indonesia.
Perbaikan apa Pak yang masih perlu harus dilakukan?
Ya, tentu ada hal-hal yang mungkin kalau dari sisi regulasi kan sudah selesai gitu ya.
Pernikahan usia anak itu masih terjadi.
Itu kan di kelas DKI atau kelas ibu kota ya sampai hari ini ya.
Karena belum pindah ya Bu ya.
Itu ya kita kalau bisa itu diturunkan.
Karena di DKI kan Saat ini masih berapa, Pak, datanya?
Nanti datanya Bu Tuti lah.
Nah, kemudian di Riskesda-nya itu kan stunting masih ada di DKI.
Dan ini kan PR-PR yang harus cepat ditangani.
Karena bicara anak itu harus bicara hari ini.
Kalau besok lain lagi kebutuhannya gitu ya.
Baik tumbuh kembangnya, kemudian kebutuhan-kebutuhan lainnya. Gitu.
Nah, lalu tentu apa namanya, kita juga aduan yang masuk misalnya soal bullying ya.
Di sekolah itu ada 37 kasus ya.
Terutama di SD.
Nah, mungkin pelibatan-pelibatan orang tua, kemudian guru gitu ya, untuk menangani kasus-kasus bullying ini bisa ditekan.
Saya yakin bullying itu ada juga apa namanya, ada problem rumah misalnya.
Ada problem ketidakhangatan di rumah lalu menjadi tumpah ruah di sekolah.
Dan tentunya harus diselesaikan karena tri pusat pendidikan itu kan ada rumah, ada sekolah, dan ada masyarakat.
Kalau ini bisa bekerja sama secara baik, kasus-kasus itu bisa kita tekan.
Dalam artian tidak dihilangkan.
Karena kan apa namanya ada interaksi dan komunikasi dengan anak ini kan tentu.
Kalau kita lalai dan abai saja sedikit gitu, itu akan muncul kekerasan-kekerasan.
Oleh sebab itu perlu sistem.
Dan sistem itu sudah dibangun, pemerintah daerah DKI khususnya misalnya ada aplikasi tadi, ada pusat pengaduan, ada ruang ramah anak, kemudian puskes ramah anak dan seterusnya.
Nah, ini kan bisa menjadi mudah-mudahan komponen sistem ini kan bisa bergerak untuk melindungi anak-anak kita.
Bu Tuti, tadi Pak Jasra juga sudah sempat mengatakan bahwa kebanyakan
Kekerasan itu sebenarnya terjadi dari keluarga sendiri begitu ya.
Nah, ini bagaimana supaya menguatkan keluarga-keluarga yang ada di Jakarta ini, Bu?
Titik pandang kita memang adalah keluarga.
Jadi Pak Gubernur sejak beliau memimpin DKI Jakarta, pendekatan keluarga ini menjadi pendekatan, salah satu pendekatan untuk kita bisa ke masyarakat.
Itu sebabnya di dalam RPJMD.
RPJMD Provinsi DKI Jakarta 2017.
Di sana jelas-jelas itu di apa namanya di statementkan.
Baru pertama kali ini juga statement itu ada secara legal selevel RPJMD.
Jadi visi Pak Gubernur ini di antaranya akan dicapai dengan 5 misi, yang misi pertamanya itu adalah menguatkan nilai-nilai keluarga.
Jadi peningkatan SDM.
Peningkatan SDM yang di antaranya akan dicapai peningkatan SDM itu sumber daya manusia.
Melalui penguatan nilai-nilai keluarga.
Jadi persemaian, peningkatan nilai-nilai keluarga ini mewarnai program-program yang didesain oleh Pemprov DKI Jakarta.
Utamanya adalah program-program yang berkaitan dengan kesejahteraan keluarga.
Pendekatannya ini keluarga.
Tidak lagi pendekatan individu-individu saja.
Individu juga tetap diberikan.

Namun secara khusus pendekatan keluarga.
Ini akan mewarnai program-program kesejahteraan keluarga yang akan datang.
Itu akan diawali dengan kita memotret ya.
Memotret kondisi keluarga di Jakarta yang saat ini sekitar 3,3 juta keluarga.
Yang ada itu akan dipotret melalui satu kegiatan yang namanya pendataan keluarga terpadu.
Dan pendataan keluarga terpadu ini agar mencerminkan kondisi keluarga yang sesungguhnya.
Yang benar-benar terjadi.
Dan benar-benar ada.
Itu dilakukan oleh orang yang paling mengenal keluarga itu.
Yang berdekatan lokasinya dengan keluarga-keluarga itu.
Yakni para kader-kader PKK.
Nah, itu sebabnya Pak Gubernur ini memerintahkan kami semua untuk mendata keluarga di Jakarta ini secara terpadu.
Agar tidak bolak-balik keluarga-keluarga ini didatangi oleh perangkat daerah yang berbeda.
Nomor NIK-nya berapa itu bisa berulang ulang datangnya. Beberapa orang.
Nah, ini kita dengan terpadu, diketerpadukan variabel-variabelnya.
Lalu kemudian dipercayakan kepada tim penggerak PKK melalui kader terdepannya.
Yaitu yang namanya Dasawisma.
Nah, ini Dasawisma 70.902 orang ini bulan-bulan ini nanti.
November Desember tahun 2019 ini akan turun ke masyarakat untuk apa?
Untuk memotret kondisi keluarga.
Jadi pendekatannya keluarga.
Dari situ lalu kemudian akan terus dikembangkan segmentasi-segmentasi program yang semakin segmented.
Agar program kita ini tepat sasaran.
Agar program kita ini benar-benar sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Sekarang program-program itu sudah berjalan.
Sudah juga diberikan, tapi nanti akan lebih diorganisir, lebih dikelola dengan lebih tepat.
Sehingga tepat sasaran, tepat waktu, tepat jumlah, dan seterusnya.
Jadi pendekatan keluarga ini adalah pendekatan yang sudah terstruktur dengan baik.
Mulai dari rencana pembangunan jangka menengah daerahnya.
Sampai dengan rencana-rencana kerja tahunannya.
Apa saja Bu yang kira-kira akan dipotret dari tim-tim yang akan datang ke keluarga-keluarga ini?
Data-data itu tentu data-data dasar demografi.
Sampai dengan data-data kesejahteraannya.
Lalu kemudian data-data kondisi rumahnya.
Kondisi tanaman yang ada di situ, nanam apa aja.
Bagaimana kondisi kondisi misalnya apa.
Ini juga untuk pencegahan apa namanya kebakaran ya.
Bagaimana saklarnya, bagaimana kondisi sanitasinya.
Bagaimana kondisi fisik rumah.
Bagaimana kondisi keluarganya.
Adakah yang sakit, adakah yang butuh pertolongan-pertolongan.
Artinya jumlah anak sekolahnya berapa yang tidak sekolah.
Itu akan semua terpotret di situ.
Karena pertanyaannya ini cukup banyak.
Pertanyaannya itu sudah mencapai sekitar 192 pertanyaan.
Dan itu melingkupi berbagai variabel.
Yang nantinya kita harapkan bisa di situ ditarik data juga.
Indeks pembangunan keluarga.
Bisa ditarik data juga tentang bagaimana pemutakhiran data fakir miskin.
Bisa ditarik data juga tentang ketahanan keluarga.
Dan juga data dasar Wisma sendiri.
Dasawisma ini kan juga tiap periode perlu juga melaporkan data-data mereka yang secara generiknya Dasawisma.
Ini sudah kita terpadukan secara keseluruhannya.
Nah, jadi dari data dasar ini nanti lalu kemudian SKPD SKPD atau OPD OPD termasuk BUMD kita.
Yang menyalurkan pangan bersubsidi misalnya.
Ini bisa mengambil data dari satu sumber yang sama.
Data keluarga terpadu ini.
Nah, ke depannya Bu Tuti, apa yang akan dilakukan?
Ya, yang akan dilakukan gini.
Lebih mencegah lagi begitu. Untuk.
Untuk yang disebut dengan layak anak.
Itu paling tidak ada 24 variabel.
Ada 4 klaster ditambah kelembagaannya.
Jadi 4 klaster ditambah kelembagaan.
Segala sesuatu yang diterima langsung oleh keluarga dan anak.
Kalau anak ini contoh.
Anak itu mesti dapat akte.
Akte kelahiran misalnya kan.
Anak ini ya mesti dapat hak-haknya terpenuhi.
Hak asuh yang baik.
Hak pendidikan yang baik.
Ya, ini kalau kita bicara tentang anak.
Kita akan penuhi secara keseluruhannya.
Jadi itu sebabnya juga selain KPAI yang terima kasih.
KPAI sudah menganugerahi Pak Gubernur dan Pemprov DKI.
Dengan julukan pemerintah provinsi yang sangat peduli.
Dan sangat ramah terhadap anak.
Kementerian PPPPA juga sudah menganugerahi Pak Gubernur dan Pemprov DKI ini.
Dengan provinsi pelopor.
Provinsi Pelopor Ramah Anak.
Karena 5 kota itu sudah layak anak.
Dan tambah satu kabupaten itu juga sudah ramah anak.
Kebijakan di DKI ini kan.
Yang tadi itu.
Yang disebut nomor satu tadi apa?
Diferensiasinya salah satunya.
Untuk Jakarta ini kan kebijakannya.
Satu dari Pak Gubernur.
Nah, itu mengalir semua ke 5 kota dan kabupaten.
Harus berjalan sama seiring dan setujuan arahnya dengan yang digariskan oleh Pemprov.
Oleh Pak Gubernur.
Nah, jadi 24 indikator untuk layak anak ini.
Yang langsung diterimakan oleh kepada anak maupun keluarga yang memiliki anak itu.
Kami pastikan akan terus kita dorong untuk terpenuhi.
Terima kasih Bu Tuti dan juga Pak Jasra sudah berbagi di sini.
Kita berharap apa yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta ini bisa berjalan terus ya Bu ya.
Untuk bisa menjaga Pemprov DKI Jakarta sebagai provinsi yang memang layak anak begitu.
Yang layak huni untuk anak dan keluarga Indonesia tentunya.
Terima kasih dan pemirsa, demikian perbincangan kita dalam Indonesia Forward.
Saya Lucia.

Jumpa.
Ini segmen terakhir.